Untuk menjaga stabilitas harga bawang putih,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta melalui Badan Usaha Milik Daerah Food Station.
Menerima ratusan ton bawang putih impor dari Tiongkok.
Maka harga bawang putih di Pasar Induk Kramat Jati yang sempat meroket Rp80.000 per kilogram.
Kini turun berkisar Rp40.000 per kilogram.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta terus berupaya menekan harga bawang putih dengan melakukan impor.
Direktur Utama PT Food Station Cipinang, Arief Prasetyo Adi mengatakan
Sejak 7 Mei lalu, dua kontainer sudah tiba di Pasar Induk Kramat Jati.
Di mana setiap kontainer berisi 29 ton bawang putih impor dari Tiongkok.
Pasar Kramat Jati berangsur tadinya 80, 60, 40. Sekarang mungkin kondisinya 40, 45 ribu sekarang. Ini which is good karena semakin dekat hari raya, kontainer dari importir juga sudah mulai masuk. 6, kemudian nanti akan ada 2, 2 setiap hari 2.
Kemarin Pak Mentan juga menyampaikan pasokannya sangat baik.
Kurang lebih sekitar 100 ribu ton itu akan masuk bertahap.
Saat ini harga bawang putih di Pasar Induk Kramat Jati mencapai Rp29.000 per kilogram.
Sedangkan di tingkat pedagang dijual Rp40 hingga Rp45.000 per kilogram.
Harga bawang putih sempat melonjak di sejumlah pasar di DKI Jakarta.
Hingga mencapai Rp80.000 per kilogram.
Akibat kekurangan persediaan hingga menyulitkan pedagang menjualnya.
Sekarang kan udah harganya udah normal seminggu.
Yang waktu kemarin-kemarin kan karena gudangnya nggak ada, jadinya naik gitu.
Kalau aku sih jualannya 70, 60.
Sekarang kan udah normal deh, 35.
Dari 90 sekarang sampai 50.
Yang lainnya murah semua sih, sekarang udah berturunan.
Bawang merah 25.
tadinya rp empat puluh delapan rp empat puluh lima
Para konsumen khususnya ibu rumah tangga menyambut baik penurunan harga bawang putih.
Yang sebelumnya cukup memberatkan mereka.
Sekarang udah turun.
Bawang merah ini beli 2, 25,
Tadi beli 45.000.
Tadinya kan harganya sempat sampai 80-90.
Sih kaget, soalnya kan emang aku rencananya baru mau belinya tuh hari ini.
Ya ngeliatin harga juga udah turun apa belum, apa masih segitu.
Semoga harganya stabil lah dan pasokannya ada yang penting.
Arief Prasetyo mengatakan.
Jakarta setiap bulan memerlukan 2.700 ton bawang putih.
Atau rata-rata per hari 90 ton bawang putih.
Maka untuk memenuhi kebutuhan tersebut,
Indonesia harus mengimpor bawang putih agar stabilitas harganya terjaga.
Arief menambahkan, pasokan aman dan harga bawang putih bisa stabil hingga Lebaran mendatang.
Karena pemerintah telah menyiapkan sekitar 100 ribu ton bawang impor.
Selain itu, harga komoditas lain.
Di Pasar Induk Kramat Jati seperti cabai, kentang, tomat, dan bawang merah sudah normal kembali.
Nova Nayantaka, Septiadi Pradana, Jakarta.